Al, gimana luka tusukan kamu? Udah oke?
Oke ma, udah kering kok.
Andin, kamu tahu kan luka-luka di badan Al.
Kamu pasti heran deh ngeliat banyak luka di badannya.
Dulu tuh mama selalu jantungan setiap kali ngeliat Al datang.
Ada aja lukanya yang baru.
Bu, Bu Bos, Rena.
Nak, ini Incus, Nak.
Bu Bos, Rena.
Bu Bos, Rena, Encus balik.
Ke mana ya orang-orang ya?
Kok kayak gak datang-datang.
Kehidupan gitu ya?
Apa mereka udah pindah?
Atau jangan-jangan gue dipecat lagi nih.
Bu, ini Mirna.
Bu, saya udah balik, tapi rumah kosong.
Iya, saya sekarang di rumah anak saya.
Oh, di rumahnya Pak Bos.
Saya ketok-ketok, saya khawatir, Bu.
Jangan-jangan saya nggak diterima kerja lagi.
Katanya di sana.
Ya nggak mungkin lah, kamu selalu di welcome di rumah kita.
Yaudah, kamu langsung ke rumahnya Al.
Kamu tahu kan alamatnya?
Perumahan Pondok Pelita, Jalan Alamanda nomor.
Siap, Bu, siap, Bu.
Saya segera ke sana ya.
Oh, ternyata Bu Bos sama Rena udah pindah ke rumah Pak Bos.
Apa jangan-jangan?
Kalau Bu Rosa itu mamanya Pak Bos.
Bagus deh kalau gitu.
Jadi gue gak perlu rahasia-rahasiaan lagi sama.
Jangan lama-lama ya, Ma.
Iya sayang, sebentar doang kok.
Boleh telepon mama nggak?
Untuk saat ini nggak dulu ya sayang, handphone mama rusak.
Ini mama lagi mau servis.
Sini handphone kamu.
Nanti saya benerin.
Saya suruh Randy buat benerin nanti.
Jaga Rena baik baik ya.
Jangan sampai Rena kekunci lagi di kamar mandi.
Ya makanya kamu jangan pergi-pergi dari rumah.
Gak tau kan kalau anaknya pernah kekunci di kamar mandi.
Untungnya kamu gak kenapa-napa ya sayang ya.
Oke, yuk berangkat.
Rumah suster ya.
Yuk kita main.
Kalau nggak ada yang mau di depan.
Dua-duanya di belakang aja udah.
Gak sabaran banget anak mama.
Udah kamu di depan, Din.
Dia sebenernya seneng Andin lihat kita.
Kan Ibu harus minum obat.
Saya nggak nafsu makan, Sus.
Ibu harus makan, Bu.
Biar ibu cepat pulih.
Saya permisi ya.
Ma, aku kehilangan bayi aku, Ma.
Kehilangan bayi aku. Mama tahu.
Yang sabar ya.
Denger papa, denger papa ya.
Kamu harus sabar ya.
Ini udah jadi kehendaknya Allah.
Karena kalau Allah sudah berkehendak,
Gak ada yang bisa menahannya sayang.
Aku gak mau kehilangan.
Jangan, Pak ya.
Aku gak mau. Aku gak mau.
Sayang, itu yang papa omongin tadi bener.
Mama akan selalu bantu kamu.
Mama akan ada di samping kamu.
Papa mau bicara sebentar sama kamu.
Mama ke kantin dulu beli makanan buat kamu ya.
Pak Surya saya tinggal ya.
Iya, Bu Chandra.
Al?
iya bu chandra
Tusukan kamu? Udah oke?
Di badannya.
Mama.
andin kamu tahu kan
luka luka di badan al
Ngeliat Al datang.
Datang ada aja lukanya yang baru.
Tapi kamu tahu kan luka yang paling parah ada di mana?
Aku aja baru tahu badannya Mas Al banyak luka.
Ma, nggak usah ngebahas itu lah, Ma.
Andin malu mungkin dibahasnya.
Ya kan kalian udah 2 bulan menikah.
Mama tuh kayak ngerasa udah deket sekali sama Andin.
Jadi bahas hal-hal yang very private.
Rena tuh lucu sekali ya.
Tapi mama pengen sekali punya cucu dari kalian berdua.
Ma, aku sama Andin ini kan mutusin buat nikah itu waktunya singkat.
Aku sama Andin itu pingin nikmatin waktu berdua, Ma.
Pengen pacaran dulu.
Lagi gak kepikiran itu.
Lagian untuk Reina juga baik, Ma.
Kalau aku punya anak sekarang kan mungkin nanti kasih sayangku buat Rena jadi berkurang.
Iya juga sih.
Kalian pasti tahu yang terbaik buat kalian berdua.
Mas Al aja belum cinta sama aku.
Tapi mudah-mudahan dengan adanya mama di sini.
Hati Mas Al jadi tambah lebih cepat untuk terbuka dan cinta sama aku.
Biasa aja mukanya, nggak usah kayak gitu.
Sama istri sendiri kok kayak gitu.
Tapi sama istri tuh harus hangat, harus warm, harus baik, harus nice.
Jadi seperti itu kejadiannya, Pak.
Ini semua murni kesalahpahaman aja, Pak.
Kesalahpahaman yang kamu bilang itu kamu bikin sendiri, no.
Udah berapa kali kamu sama Elsa ribut-ribut karena sikap kamu yang selalu peduli sama Andin.
No, kenapa sih kamu masih ngurusin Andin?
Tapi memang pada saat itu Andin membutuhkan bantuan, Pak.
Papa terima kasih kamu sudah membantu Andin.
Terima kasih, Pak Pano.
Tapi papa nggak mau kalau dengan bantuan kamu hati Elsa sedih.
No, kamu harus lebih menjaga perasaannya Elsa.
Kamu tahu kenapa?
Karena Elsa sangat mencintai kamu.
Kasih kesempatan untuk cinta kalian.
Untuk rumah tangga kalian.
Lain kali kalau ada kejadian sama Andin, telepon suaminya atau telepon papa.
Jadi kesalahpahaman seperti ini nggak ada lagi.
Gak usah minta maaf sama papa ya.
Kamu minta maaf dengan sepenuh hati sama Elsa.
Salam buat keluarga kamu.
Masuk aja dulu yuk.
Aku ditunggu sama orang proyek soalnya. Ya udah, kalau gitu jangan lupa jemput nanti.
Gue selalu deg-degan kalau ngeliat Andin sama mama kayak gini.
Gue berasa kayak bawa waktu.
Yang kapan pun akan meledak.
Kamu tolong beliin Andin handphone yang baru ya.
Pindahin semua datanya ke situ.
Nanti sebelum kamu ke rumah, saya ada tugas buat kamu.
Baik, kau bisa pergi.
Mah, aku ke toilet dulu ya.
Oke, Mama tunggu situ ya.